Aksi mogok nasional para buruh menanggapi disahkannya Undang-Undang Cipta Kerja dilakukan di Kota Bandung pada Selasa pagi.
Balai Kota Bandung menjadi titik kumpul para buruh.
Kawasan Balai Kota Bandung masih sepi dari para buruh yang akan melakukan aksi mogok nasional.
Rencananya akan ada sekitar 15.000 lebih buruh sekota Bandung yang akan melakukan aksi. Dan untuk mengetahui
Bagaimana jalannya unjuk rasa?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizka Rizlia di Balai Kota Bandung, Jawa Barat. Selamat pagi menuju siang, Rizka. Ini bagaimana situasi terkini penolakan buruh terhadap RUU Cipta Kerja di Bandung? Apakah sudah berkumpul para buruh di sana dan juga apakah nantinya aksi ini akan berjalan dengan tertib? Ya, selamat siang Sarah dan Maggie. Dapat saya informasikan ini para buruh belum terlihat berdatangan ke Balai Kota Bandung sebagai titik kumpul aksi mogok nasional di Kota Bandung.
Hanya terlihat beberapa buruh saja yang memang datang secara terpisah dari rombongan.
Karena informasi yang saya dapatkan ini para buruh memang datang secara bersama-sama dari kawasan industri masing-masing, kemudian long march ke Balai Kota Bandung.
Dan selain di Balai Kota Bandung,
Ini terdapat dua titik lainnya, yaitu di DPRD Provinsi Jawa Barat dan juga di Gedung Sate Kota Bandung.
Dan informasi yang saya dapatkan dari Ketua Serikat Pekerja Seluruh Indonesia Provinsi Jawa Barat,
Ini akan ada sekitar 15.000 buruh yang akan turun ke jalan untuk melakukan aksi mogok nasional ini.
Dan seperti kita ketahui ada beberapa poin atau ada beberapa tuntutan yang menjadi poin.
Atau menjadi sorotan dari para buruh ini.
Seperti misalnya soal outsourcing, kemudian juga soal upah minimum, kemudian juga soal cuti dan juga soal tenaga kerja asing.
Dan dapat saya informasikan untuk arus lalu lintas saat ini di sekitar Balai Kota Bandung terpantau kondusif.
Kemudian terpantau lancar juga, namun beberapa titik yang memang menjadi kawasan industri di sekitar Kota Bandung.
Seperti di kawasan Pasir Koja, kemudian juga di kawasan Andir ini memang terpantau padat.
Bahkan di kawasan Rancaekek.
Yaitu di Jalan Bandung Garut ini sebagai kawasan industri.
Ini terpantau padat dan bahkan jalanan ditutup sehingga pengendara harus mengalihkan arus ke Jalan Parakan Muncang.
Dan dapat saya informasikan ini Sarah dan Maggie sudah mulai ada beberapa buruh atau rombongan buruh yang kemudian datang dari arah sebelah sana.
Dari arah depan Balai Kota Bandung.
Sudah mulai terdengar orasi atau suara-suara dari para buruh ini untuk memberikan suaranya dalam aksi mogok nasional ini.
Saya belum dapat melihat jelas dari organisasi mana atau dari kelompok mana para buruh ini.
Namun terlihat ini long march cukup banyak, bahkan juga menggunakan penutup kepala karena mungkin memang sudah jalan.
dan terlihat ini long march cukup banyak bahkan juga menggunakan penutup kepala karena mungkin memang sudah jalan cukup jauh
yang dilakukan pemerintah perakpot ketiga perpihakan yang dilakukan pemerintah terhadap rakyatnya
Gimana kondisi rancangan Undang-Undang Cipta Ya.
Maggie dan Sarah, dapat saya informasikan kembali bahwa memang terdapat beberapa tuntutan dari para buruh ini.
Di antaranya soal outsourcing, kemudian juga soal upah minimum, dan juga soal cuti dan juga soal tenaga kerja asing.
Dan ini para buruh menyatakan keberatan.
Terhadap Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah disahkan pada malam kemarin.
Dan ini masih terus melakukan aksinya, masih terus membahas seperti apa keinginannya sebelum nanti diterima oleh pihak balai kota tentunya.
Sarah dan Maggie.
Dan ini terlihat cukup banyak jika saya lihat dari spanduk yang dipasang.
Ini merupakan dari SBSI, kemudian juga dari GOPSI juga ada.
Kemudian juga dari perusahaan PT Master Indo.
Ini mereka berjalan bersama-sama bahkan membawa payung, sangat kompak sekali.
Seragam juga untuk sama-sama menyuarakan aspirasinya seperti apa.
Untuk menyuarakan keberatannya seperti apa terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dan dapat dilihat ini sedang diatur oleh para koordinator untuk kemudian bisa diterima oleh pihak Balai Kota Bandung.
Dan ini kebanyakan yang saya lihat sampai sejauh ini di barisan depan.
Ini di garda depan adalah perempuan-perempuan ya.
Maksud buruh-buruh perempuan yang memang sudah jalan dari mana?
Jalan dari mana, Bu?
Terindah Jaya Abadi.
Astrindo ini.
Siap, ini ibu-ibu dari PT Masterindo Jaya Abadi di kawasan Pasir Koja.
Seperti yang sudah saya sebutkan tadi.
Mereka melakukan long march dari kawasan Pasir Koja ke Balai Kota Bandung.
Sempat ada kemacetan di daerah sana.
Dan sekarang kawasan Balai Kota Bandung sudah ditutup.
Sehingga kendaraan sudah tidak bisa melintas lagi ke kawasan Balai Kota Bandung.
Dan ini para koordinator yang ada di depan saya ini sedang menyuarakan aspirasinya seperti apa.
Kemudian juga bersiap untuk diterima oleh pihak Balai Kota Bandung.
Sarah dan Maggie.
Apakah Anda mendapatkan informasi bagaimana dengan pabrik-pabrik yang bersangkutan?
Apakah hari ini operasionalnya juga tertunda karena aksi buruh ini?
Apakah Anda bisa mendengar suara kami di studio?
Kebetulan saya tidak dapat mendengar suara dari studio secara jelas.
Suara Sarah dan Maggie tidak dapat saya dengar secara jelas.
Tapi ini sudah mulai berdatangan.
Yang memang kebanyakan ini adalah para buruh.
Perempuan yang seperti diketahui tadi.
Juga sudah saya sampaikan.
Ada beberapa tuntutan yang kemudian terus disampaikan oleh para buruh ini.
Dan terlihat ini sepertinya sudah bukan hanya pihak atau sudah bukan hanya buruh perempuan saja.
Tapi juga sudah berdatangan menggunakan kendaraan bermotor.
Kendaraan roda 2 ini sudah mulai berdatangan.
Dan sudah mulai dirapihkan oleh para koordinator.
Untuk kemudian secara kondusif duduk di trotoar di depan Balai Kota Bandung.
Dan sejauh ini juga pihak kepolisian terlihat berjaga-jaga di depan Balai Kota Bandung.
Yang seperti sudah saya informasikan tadi.
Terdapat petugas gabungan yang berjumlah sekitar 650 lebih petugas gabungan.
Yang mana ini nantinya akan dibagi ke dalam dua regu.
Yang nantinya juga akan berjaga selain di pintu ini.
Kemudian ada di pintu balai kota satu lagi.
Yang memang menjadi potensi untuk para buruh bisa datang ke sana juga.
Masih terus berdatangan Sarah dan Maggie.
Dengan mereka menggunakan dan membawa spanduk juga di depan saya.
Juga kemudian pada berkumpul mereka semua untuk terus menyuarakan keberatannya.
Terhadap Undang-Undang Cipta Kerja yang baru disahkan kemarin malam.
Maggie dan Sarah.
Ya, terima kasih atas laporannya.
Rizka, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Ini sudah mulai memasuki ya para buruh ke Balai Kota Bandung.
Dan juga Balai Kota Bandung sudah mulai ditutup jalan-jalannya.
Lebih petugas gabungan sudah mulai dikerahkan untuk menjaga di sana?
Iya, dan sebelumnya kan tadi kita juga sudah melihat kondisi di Bekasi juga ya, Sarah.
Dan tentunya kita akan terus memantau bagaimana aksi demo buruh hari ini.